Informasi mengenai peristiwa Bandung Lautan Api ternyata tidak banyak diketahui warga Kota Bandung.
Dalam rangka memperingati Bandung Lautan Api, produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi melihat kembali.
Salah satu informasi tentang peristiwa itu melalui stilasi.
Bandung Lautan Api atau BLA terjadi pada 72 tahun yang lalu.
Ketika warga lebih memilih membakar rumah dan kotanya ketimbang menyerahkan kepada pihak penjajah.
Namun, banyak warga Kota Bandung tak mengetahui peristiwa tersebut.
Bandung Lautan Api ya setahu saya ya sejarah zaman dahulu ya Mas ya. Tanggal berapa ya diperingatinya biasanya? Tanggal berapa ya? 17 Agustus kalau saya. 17 Agustus. Enggak. Tanggal berapa ya biasanya itu diperingati? Nggak tahu. Ada stilasi di Kota Bandung tahu nggak, Bu? Nggak. Nggak tahu. Enggak. Nggak tahu. Tapi pernah belajar nggak? Pernah. Pernah dengar juga? Ya. Tapi nggak tahu. Nggak tahu. Tanggal berapa nggak tahu? Nggak tahu, Kak. Apalagi. Jadi penjajah Belanda tuh pingin nguasain Bandung Lautan Api.
Jadi Bandung Lautan Api itu karena Bandung dulu tuh sama Belanda dibakar semua Bandung.
Salah satu informasi mengenai peristiwa Bandung Lautan Api terdapat dalam bentuk stilasi.
Stilasi Bandung Lautan Api ini berupa tugu kecil yang berbentuk prisma.
Dalam stilasi ini terdapat sebagian peta kota Bandung.
Juga bunga khas Kota Bandung, yaitu Patrakomala.
Yang terbuat dari logam.
Di atasnya.
Nah, ini adalah satu dari 10 stilasi yang ada di Kota Bandung.
Yang sebetulnya tujuannya adalah untuk menceritakan.
Dan juga mengingatkan mengenai peristiwa Bandung Lautan Api.
Tapi jika kita lihat sekeliling dari stilasi ini,
Tak banyak informasi yang bisa kita dapatkan.
Stilasi lainnya pun keberadaannya tidak diperhatikan.
Bahkan nyaris tak terlihat karena tertutupi pedagang kaki lima.
Ada juga yang bagiannya sudah hilang.
Pembangunan stilasi diinisiasi oleh komunitas Bandung Heritage.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Yang kemudian diserahkan kepada pemerintah Kota Bandung.
Stelasi itu tonggak yang berisi catatan tentang peristiwa bersejarah.
Mengenai tempat tiada stelasi itu berdiri.
Misalnya bangun gedung, sekolah, jalan, dan sebagainya.
jadi ada sepuluh stilasi
Konstelasi di Bandung.
Maksudnya supaya orang mengenal.
Tapi sayangnya setelah itu setelah selesai.
Kami serahkan ke pemerintah Kota Bandung, tidak ada perhatian.
Menurut sejarah, peristiwa Bandung Lautan Api berlangsung selama 7 jam.
Dengan melibatkan 200 ribu penduduk.
Peristiwa ini diperingati setiap tanggal 24 Maret.
Kiki Haryadi, Bandung.